Aturan larangan mudik yang sedang digodok sama pemerintah ini.
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom Bapak Joko Setijowarno.
Pak Joko, selamat pagi.
Selaku Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi Indonesia.
Baik, selamat pagi Pak Joko.
Pak Joko, apakah sudah ada bocoran nih, Pak?
Akan seperti apa sih kira-kira aturan larangan mudik yang akan diterapkan nanti?
Saya lihat itu ini nampaknya para pembantu presiden ini.
Salah menerjemahkan keinginan presiden.
Yang munculnya adalah proyek.
Jadi bukan program.
Bayangin aja proyek untuk menyekat 300 pintu.
Dan itu kan hanya sesaat.
Dan itu saya yakin ya tidak jauh beda nanti hasilnya dengan tahun lalu.
Lalu rekomendasinya apa Pak kalau sudah seperti ini?
Padahal kan mungkin rekan-rekan di MTI ini lebih menyarankan.
Lebih baik dikendalikan daripada dilarang sama sekali begitu.
Iya, kami diajak rapat sebenarnya seminggu yang lalu.
Karena kami sendiri ada beberapa teman dari perguruan tinggi yang lain.
Itu sebenarnya yang mendekati.
Kan kalau tahun lalu itu dilarang nggak jadi masalah.
Karena kita tidak punya data.
Tahun ini kan pemerintah sudah punya zona merah, ungu, kemudian hijau dan kuning, kuning dan hijau.
Mestinya ya, kalau kita tidak memberikan apa, mencerdaskan masyarakat kita.
Gunakan data zona itu sebagai dasar.
Dan nantinya juga cukup satu aturan.
Jangan terlalu banyak.
Bayangin sekarang Pemda-Pemda punya aturan.
Ada 500 pemda, berarti ada 500 aturan.
Belum dari kementerian, belum dari lembaga lainnya juga punya aturan masing-masing.
Ini kan memusingkan masyarakat.
Apalagi sekarang masyarakat itu sudah jengah dengan kata-kata melarang.
Nah, frasa melarang itu harusnya dihilangkan dengan diganti mengatur dan mengendalikan.
Saya kira lebih soft.
Meskipun nanti yang ujungnya juga melarang.
Tapi kan diajak berpikir.
Kita mungkin belajar dengan negara tetangga kita lah.
Singapura itu tidak pernah melarang.
Orang masuk di sana.
Tetapi kan mengikuti aturannya saja.
Nah, kita sesuaikan dengan kondisi Indonesia.
Sekarang sudah ada zona.
Basis zona itulah yang menjadi dasar sebenarnya untuk mengatur mobilitas orang.
Dan mungkin ini bukan hanya mudik saja.
Di luar mudik itu masih bisa digunakan.
Nah, sekarang yang terjadi adalah proyek, bukan program.
Nah, kalau mungkin kita boleh flashback ke tahun lalu deh Pak Joko.
Tahun lalu ini kan mungkin setelah arus mudik ternyata benar angka positif COVID-19 ini meningkat.
Khususnya untuk yang keluar Jakarta ataupun ke dalam Jakarta.
Kalau yang teman-teman di MTI ini lakukan evaluasinya selain terkait zonasi tadi,
Apa saja sih Pak yang bisa mungkin menjadi pelajaran penting untuk pelarangan dari pemerintah di mudik 2021 ini?
Saya pikir tidak hanya bicara mudik ya.
Jangan seolah-olah mudik baru bekerja keras.
Sebenarnya kita butuh konsistensi dan keseriusan.
Sehingga kayak parkir.
Kalau dulu parkir itu ada parkir, ada yang kosong, ada parkir.
Kan nggak semua terisi bahkan melebihi kapasitas.
Artinya kan tidak ada konsistensi.
Itu yang hal yang sederhana bisa kita lihat gitu.
Apalagi hal lainnya.
Ini kan soal proyek mudik.
Jadi bukan program.
Sebenarnya. Kalau kita ingin berjangka panjang, program.
Jadi bisa digunakan.
Tidak usah mudik.
Pokoknya semuanya menggunakan ini.
Kita sebut database lah.
Sayangnya pemerintah pusat tidak punya data berapa besar tahun lalu orang yang bisa lolos dari proyek mudik itu.
Di Jawa Tengah itu 1.200.000 masuk Jawa Tengah tahun lalu itu.
Ya naik sepeda motor, naik angkutan pelat hitam, atau lewat jalur jalur tikus.
Saya yakin tahun ini juga sama.
Kalau 300 itu cuma dijaga, cuma katakanlah.
yang lainnya cuma delapan jam
Jadi masih kemungkinan bisa ada yang bolos ya.
Apalagi kan mungkin masyarakat yang sudah excited sekali untuk mudik setahun sekali akan cari cara gimana supaya bisa tetap mudik gitu.
Berarti sebetulnya yang paling efektif adalah penutupan simpul-simpul seperti pelabuhan, bandara, terminal.
mungkin untuk jalan jalan
Darat juga berarti menurut Anda itu yang paling efektif ketimbang meletakkan petugas-petugas di berbagai zona lalu lintas yang akan dilewati pemudik begitu?
Tahun lalu ya dilakukan.
Penutupan bandara, stasiun, pelabuhan penyeberangan.
tapi kenyataan bisa masuk jawa tengah satu dua ratus
1.200.000. Saya kira ke Jawa Timur juga ada, ke DIY juga ada.
Cuman kan pemerintah pusat tidak punya data itu.
Saya yakin sampai sekarang mereka nggak punya data itu.
Kalau saya punya data hariannya, kalau mudik Jawa Tengah saya punya.
Banyak kami sudah beri masukan itu.
Jadi penyekatan itu proyek, bukan program.
Kita bicara program, jangan bicara proyek.
Berarti intinya Anda sebetulnya cukup menyayangkan dengan statement pemerintah.
Tapi kan kalau yang ini perpresnya belum ada ya Pak.
Ini masih dari Pergub dan juga Permenhub untuk pengaturan larangan mudik ini.
Nah, apalagi nanti ada perda-perda, peraturan daerah ya.
Itu ada pergub, ada perwali atau perkap.
Kacau lagi tadi.
Kita dipusingkan semuanya banyak.
Termasuk saya sering ditanya, gitu kan. Saya bilang memang saya mau hafalkan 500 Pemda se-Indonesia punya aturan kan tidak mungkin.
Cukup buat satu aturan.
Kalau presiden tidak mengeluarkan, Satgas saja yang mengeluarkan.
Cukup satu itu aja.
Kalau umpamanya presiden tidak agak keberatan, Satgas yang punya data, Satgaslah yang mengeluarkan itu.
Jangan kementerian-kementerian lembaga.
Akan mengeluarkan sendiri-sendiri.
Oke, Pak Joko, yang terakhir mungkin Pak Joko rekomendasi dari rekan-rekan di MTI untuk para calon pemudik nih untuk pikir-pikir ulang lagi untuk bisa pulang ke kampung halaman.
Dan juga mungkin sedikit rekomendasi untuk pemerintah tadi kalau Anda bilang ini sebetulnya bentuknya proyek bukan program.
Ya, intinya sebenarnya itu adalah protokol kesehatan.
Apa pun bentuknya proyek itu, kalau protokol kesehatan tidak di.
Dilakukan dengan benar, apa saja terjadi.
Nah, program program ini dilakukan secara masif, potong-potong, harus konsisten, serius gitu.
Itu aja sebenarnya masalahnya.
Kalau tes dan sebagainya kan indikator aja orang kena atau tidak sebenarnya itu.
Jadi kita harus secara masif sekarang program protokol kesehatan itu yang harus dikumandangkan terus-menerus, jangan sampai kendor.
Dan sekali lagi bukan dilarang namun dikendalikan akan jauh lebih efektif begitu ya.
Karena kata larangan itu bikin orang.
Jadi apa tadi istilahnya alergi begitu ya kalau katanya Pak Joko.
Perlawanan secara sosial.
Melawan mereka dan sekarang pun sudah mudik ini.
Kita mudik sekarang.
Akhirnya orang ini kalau nonton konser beli tiketnya early bird gitu.
Jadi colongan beli ataupun mudik duluan sebelum aturannya diberlakukan begitu ya?
Semoga tidak ada kenaikan angka COVID-19 di mana pun setelah musim mudik ini.
Dan beneran masyarakat bisa mendengar lagi aturan ini dan menganggap ini sebagai untuk kebaikan bersama.
Terima kasih banyak Pak Joko sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya, pemerintah resmi melarang mudik.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian memperkuat pernyataan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan beberapa waktu lalu.
Namun pemerintah justru menggulirkan wacana membuka tempat wisata.
Lalu bagaimana seharusnya pemerintah mengambil sikap untuk menghindari lonjakan?

lalu bagaimana seharusnya pemerintah mengambil sikap untuk menghindari kegiatan
Oleh karena itu Bapak Presiden minta bahwa kebijakan pengendalian itu agar segera dilaksanakan dan pemerintah melalui PMK sudah menyampaikan bahwa sudah ada larangan mudik.
Pak Menteri Perhubungan. Rabu sore, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mempertegas sikap pemerintah melarang mudik tahun ini.
Sesuai arahan Presiden, masyarakat dilarang bepergian keluar daerah menuju kampung halaman.
Yang sebelumnya angkanya cenderung naik. Pemerintah sempat memberi opsi membuka tempat wisata lokal. Hal ini bertujuan untuk mengakomodasi kebutuhan masyarakat mendapatkan hiburan. Wacana ini mendapatkan tanggapan dari warga yang tidak setuju pelarangan mudik. Saya lebih nggak setuju itu larangan mudik.
Karena kalau misalnya tempat wisata dan bar pub masih dibuka, itu akan membuka skala dan skema untuk penyebaran lebih ini ya, dibandingin kita harus mudik yang ketemu family atau segala macam gitu loh.
Di sisi lain, masyarakat yang haus hiburan juga mempunyai alasan yang masuk akal. Terlebih lagi, roda ekonomi harus tetap berputar.
Tetap perlu, itu perlu sih, perlu. Satu untuk rekreasi, kedua untuk ekonomi juga. Masalah penyebaran COVID itu sebenarnya tinggal diterapin prokesnya aja.
Menanggapi perbedaan pendapat ini, epidemiolog berpesan agar pemerintah tegas dalam menentukan salah satu opsi.
Tidak ada toleransi kelonggaran untuk protokol kesehatan. Ketegasan ini diperlukan supaya masyarakat tidak memiliki celah melanggar aturan pemerintah tersebut.
Kalau memang mudik mau dilarang, dilarang yang benar gitu. Jadi benar-benar tidak boleh ada.
Tapi kalau mau mudik dibatasi, dibatasilah, gitu kan. Misalnya selalu tidak boleh mudik dengan kendaraan pribadi.
Itu satu. Semuanya harus menggunakan transportasi publik. Jadi udah dibatasi kan?
Melarang mudik dan membuka tempat wisata masih memiliki risiko lonjakan kasus COVID-19.
Namun di balik itu ada alasan menggerakkan roda ekonomi yang terhambat.
Pemerintah harus tegas menentukan prioritas yang didahulukan.
Masyarakat membutuhkan ketegasan di samping roda ekonomi yang mesti berputar.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi menyatakan adanya penundaan dua gelombang pengiriman vaksin AstraZeneca disebabkan embargo vaksin di India.
Menyikapi hal tersebut, Dinas Kesehatan DKI.
Jakarta mengatakan bahwa stok vaksin di DKI masih cukup.
Sebagaimana diketahui, Indonesia sebelumnya sudah melakukan kesepakatan dengan COVAX Gavi.
Selaku penyedia vaksin AstraZeneca untuk negara-negara miskin dan juga negara berkembang.
Dari kesepakatan tersebut, Indonesia sudah memperoleh 1,1 juta dosis vaksin AstraZeneca yang sudah tiba di Indonesia.
Kepala Seksi Data, Informasi dan Pelaporan Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengungkapkan.
Masih cukup dan jika menipis, Kemenkes akan segera memonitor untuk segera ditambah.
Baik, di Jakarta sendiri ada beberapa jenis vaksin yang kita terima.
Alhamdulillah ketiganya secara logistik mencukupi untuk kebutuhan vaksinasi di Jakarta.
Sementara itu sekitar 30 ribu lebih tenaga kesehatan dari dokter, perawat, hingga bidan di DKI Jakarta.
Melakukan pelatihan menjadi vaksinator.
Dari jumlah tersebut sekitar 6.500 di antaranya sudah menyelesaikan pelatihan.
Pelatihan pun terus dilakukan agar mempersiapkan vaksinator yang siap ditugaskan.
Hingga vaksinasi massal beberapa waktu ke depan.
Kurikulumnya itu sebenarnya mengacu kepada juknis.
Dari Kementerian Kesehatan untuk pelaksanaan vaksinasi begitu.
Di mana sebelumnya pelatihannya adalah 3 hari, kemudian saat ini bisa dilakukan pelatihan 1 hari.
Karena memang yang kita latih adalah tenaga kesehatan.
Seperti dokter, perawat, bidan memang sudah melaksanakan tugas sebagai fungsinya seperti yang saya sampaikan tadi.
Dan selanjutnya segmen bisnis bersama rekan saya Aldi Hawari.
Aldi, akan ada info apa aja hari ini?
Tadi selain soal posisi cadangan devisa Indonesia.
Kita juga akan ada informasi terkait Presiden Joko Widodo yang resmi menerbitkan peraturan pemerintah.
Tentang pengelolaan royalti hak cipta lagu dan juga musik.
Informasi akan kami hadirkan.
Sesaat lagi usai jeda, tetaplah di CNN Indonesia Today.
Sejauh ini tinggal screen aja, masih ada logo CNN kan? Siap, siap. Cuman kenapa HP-nya tetap dinyalain? Untuk audio, Pak.
Just in case kalau misalnya tiba-tiba.
Pak. Oh, oke. Terima kasih ya, Pak. Nyalakan. Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Bank Indonesia merilis jumlah cadangan devisa RI akhir Maret 2021 sebesar 137,1 miliar dolar Amerika.
Meski masih di posisi tinggi, cadangan devisa RI turun dibandingkan periode Februari 2020.
Bagaimana posisi cadangan devisa untuk menopang ekonomi Indonesia?
Terutama di tengah pandemi ini, untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Haryadi Ramlan,
Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia. Selamat pagi, Pak Haryadi.
Selamat pagi Mas Aldi, gimana kabar, sehat?
Sehat Pak Haryadi, ini posisi cadangan devisa kita di akhir Maret masih di level akomodatif ya.
Bisa dibilang meskipun pandemi masih berlanjut.
Bagaimana BI menakar kelangsungan indikator makro yang terus positif ke depannya?
Terima kasih Mas Aldi. Pertama kali tentunya terima kasih atas kesempatannya untuk menjelaskan tentang isu ini.
Posisi cadef kita per akhir Maret 2021.
Sebesar memang 137,1 miliar dolar.
Ini memang relatif lebih rendah, 138,8 dibanding Februari lalu.
Tapi dari sisi rasio kecukupan cadangan devisa, secara international market practice ini lebih dari cukup.
Kenapa posisi cadangan devisa ini lebih dari 10,1 bulan impor pembiayaan.
Sekaligus untuk biaya pembayaran hutang luar negeri.

Sekaligus juga indikator standar kecukupan internasional itu hanya sekitar 3 bulan impor.
Juga berdasarkan standar parametrik IMF juga demikian.
Jadi kita dalam kondisi yang sangat aman untuk posisi kecukupan cadangan devisa.
Oke, kalau melihat posisi Maret 2021 ini nanti pengaruhnya terhadap neraca transaksi berjalan ataupun pembayaran Indonesia bagaimana, Pak Hari?
Kami tetap memandang bahwa kecukupan cadangan devisa ini adalah bagian.
Dari kondisi yang sangat mendukung kekuatan external balance kita.
Dengan kondisi stabilitas fundamental yang kita punya.
Dan kewajiban pembayaran luar negeri yang ada waktu-waktu tertentu.
Kemudian antisipasi repatriasi pajak ataupun rebalancing portfolio.
Ketahanan stabilitas eksternal kita yakini masih terjaga dengan baik.
Oke, kita punya fundamental yang cukup baik lah ya untuk kemudian terus berada di fase pemulihan ekonomi akibat pandemi.
Tapi kalau kita memotret bagaimana capital inflow yang juga masuk dan juga kegiatan ekspor impor.
Bagaimana kemudian BI bisa melihat kegiatan ekspor produk migas ataupun non migas Indonesia yang pasti nanti akan juga bisa memperkecil adanya defisit neraca perdagangan ataupun transaksi berjalan.
Ya, tentunya apabila kita melihat neraca perdagangan Indonesia.
Kita kan sudah surplus sekitar 1,9 miliar US dollar dan 2 miliar US dollar.
Jadi kami memperkirakan di neraca perdagangan akan terus surplus di triwulan 1.
Kemudian bagaimana ke depan untuk divisi transaksi berjalan.
Artinya apa? Ini masih cukup mendukung ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia.
Dan NPI, neraca pembayaran Indonesia, sangat terbantu secara keseluruhan yang ditopang oleh surplus.
Dan dari capital inflow yang kita harapkan dapat memfinancing defisit neraca transaksi berjalan.
Ekspor, kita juga melihat bahwa dengan banyaknya komoditas yang harganya naik.
Ini juga berpeluang untuk menambah pemupukan cadangan devisa secara net.
Demikian Mas Aldi.
Oke, Pak Hari, kalau kita
Potret juga bagaimana negara-negara luar, salah satunya mungkin Amerika Serikat ya.
Yang mengeluarkan dana super jumbo untuk pemulihan ekonominya.
Baik di bidang infrastruktur maupun untuk kesehatan dan juga pemulihan ekonomi secara keseluruhan.
Kalau pengaruhnya terhadap nanti pemulihan ekonomi di Indonesia.
Termasuk juga negara-negara emerging market.
Apakah ini akan memberikan tekanan juga kepada pasar keuangan kita?
Ya, terima kasih Mas Aldi.
Kita mungkin perlu melihat dari aspek apa sebenarnya game changernya.
Game changernya baik di pasar global ataupun di domestik adalah proses vaksinasi.
Dan kita melihat bahwa proses vaksinasi khususnya di US, di China, kemudian di negeri kita.
Saya pikir recovery-nya sangat cepat dan ini memberikan confident kepada investor.
Apalagi ditambah tadi malam statement dari FOMC juga menyatakan Fed tetap akomodatif.
ini artinya monetary akomodatif
Artinya monetary accommodative.
Policy yang dilakukan Fed ini akan membantu proses recovery global, terutama US dan China.
Kalau ini terjadi, tentunya permintaan ekspor kita pasti akan lebih tinggi.
Dan kita tahu kapitalis juga ada tendensi untuk mencari return tertinggi.
Dan Indonesia adalah salah satu negara yang memang spread yield-nya sangat lebar.
Sekitar 480, 490 basis point.
Jika kita perhitungkan level US Treasury sekarang 1,65 dibandingkan dengan yield SPN kita yang sekitar 6,4, 6,5 sekarang.
Ini masih atraktif dibanding beberapa negara baik di Eropa Timur ataupun Latin Amerika.
Baik, tapi yield treasury atau imbal hasil obligasi pemerintah Amerika Serikat ini sempat juga memberikan tekanan ya kepada pasar.
Kalau untuk nilai tukar rupiah saat ini yang juga sempat mengalami tekanan akibat.
US Yield Treasury ini bagaimana potret BI ke depannya, Pak? Ya, Mas Aldi, ini memang pertanyaan yang sangat menarik. Semua investor juga menunggu dan menunggu bagaimana sikap BI ke depan. Kami tetap meyakini bahwa yang terjadi pada triwulan pertama kemarin.
Sudah mulai didigest oleh market. Statement yang disampaikan oleh Fed, saya pikir sudah menenangkan pasar dan kita lihat juga cenderungan risk on di market.
Hari ini rupiah menguat, kita lihat sendiri.
Kenapa rupiah menguat?
Oleh gradual capital inflows dan kita meyakini neraca transaksi berjalan kita terjaga.
Masih rendah dan stabil.
Premi resiko kita relatif rendah dengan indikator CDS 70-80 basis point.
Dibanding beberapa negara tertentu yang tinggi.
Dan yang pasti kecukupan cadangan devisa sebagai secondary external balance kita.
Baik, Pak Haryadi, kita tunggu ya, ini sudah bulan April.
Artinya kita juga masih menantikan bagaimana nanti pengumuman pertumbuhan ekonomi kita di kuartal pertama tahun 2021 ini.
Apakah kemudian kita masih bisa terus melanjutkan tren positif untuk pemulihan ekonomi di tengah pandemi ini?
Untuk sementara terima kasih Pak Haryadi Ramlan, Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Today pagi ini. Selamat pagi Pak, sehat selalu.
Sama-sama Mas Aldi, terima kasih waktunya.
Mudah-mudahan ekonomi kita akan lebih baik ke depan.
Ya, amin. Terima kasih, Pak.